Menurut perkiraan BMKG, badai El Nino akan terjadi sepanjang tahun ini.
Jadi tetap mawas diri, jangan lengah. Setiap perubahan musim membawa potensi bencana masing-masing.
Tetap waspada, bertegur sapa dengan tetangga, dan hubungi call center kedaruratan di kota Anda jika terjadi bencana.
Jumlah kebakaran yang ditangani oleh Dinas Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan atau DPKP Kota Surabaya meningkat drastis.
Kebakaran tercatat mencapai 121 kejadian pada bulan Agustus saja.
Padahal biasanya jumlah kebakaran berkisar 40 hingga 60 kejadian per bulan.
Kebakaran ini didominasi oleh kebakaran lahan terbuka.
Salah satu penyebabnya adalah naiknya suhu udara imbas El Nino.
Namun kebakaran di kawasan permukiman pun tidak kalah banyak.
Menurut Kepala DPKP Dedik Irianto, kebakaran di permukiman dan tempat usaha kebanyakan disebabkan hubungan pendek arus listrik atau korsleting.
Hal ini dipicu kelalaian dalam menggunakan stop kontak listrik.
Satu colokan listrik seharusnya tidak digunakan lebih dari 4 terminal listrik.
Dalam praktiknya masih banyak yang menerapkan lebih dari 4 terminal listrik.
Hal ini dapat menimbulkan percikan api yang menyebabkan kebakaran.
Jadi mayoritas penyebabnya adalah konsleting listrik.
Jadi yang contoh yang di Medayu, Medokan Ayu itu usaha mebel, usaha pembuatan mebel itu pagi.
Belum mulai bekerja, belum ada aktivitas.
Jadi terjadi konsleting, kemudian karena bahan-bahannya kayu, jadi habislah satu tempat, satu rumah itu habis.
Kondisi jalan sempit di perkampungan menjadi permasalahan tersendiri.
Pengamat tata kota dari Institut Teknologi 10 November Surabaya, Putu Ruli Setiawan menjelaskan.
Jalanan sempit di perkampungan padat penduduk dan sumber air yang jauh membuat peluang penyelamatan makin kecil.

Kesadaran warga menurut Putu Rudi masih menjadi masalah utama.
Sebelum tertimpa bencana, warga cenderung lalai menanggapi sosialisasi kebakaran sepintas lalu saja.
Termasuk nomor panggilan darurat atau call center.
Nomor panggilan darurat 112 dapat menghubungkan warga dengan berbagai dinas terkait.
Seperti pemadam kebakaran, ambulans, dinas sosial, dan lain-lain.
Di Kota Pahlawan banyak anak-anak muda yang bahkan tidak hafal nomor kedaruratan ini.
Padahal nomor ini sudah disosialisasikan.

Belum, Kak, taunya cuma 119 aja sih, Kak.
Nomor darurat yang harus dihubungi di pemadam kebakaran itu kodenya 112.
Cara penanganannya cepat telepon call center 119 biar cepat ditangani.
Dinas Pemadam Kebakaran Kota Surabaya mengimbau warga menghafal nomor panggilan darurat 112.
Ketika terjadi kebakaran, Semari berusaha memadamkan secara mandiri.
Warga perlu menghubungi nomor 112.
Petugas pemadam kebakaran bisa diterjunkan segera ke lokasi kejadian.
Gancar Wicaksono, Dede Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.